Kurang 4 hari jelang batas akhir pelaporan SPT atau surat pemberitahuan pajak tahunan untuk kategori orang pribadi.
Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jatim 1 atau yang menaungi seluruh wajib pajak Kota Surabaya.
Tampak lengang dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Sementara wajib pajak yang melapor sekitar separuhnya.